Kembali bersama CNN Indonesia Sports Weekend.
Ada banyak cara bagi supporter sebuah klub untuk menunjukkan rasa cintanya terhadap tim kesayangan.
Salah satunya adalah dengan mengoleksi jersey atau seragam bertanding klub tersebut.
Supporter merupakan aset nomor satu bagi sebuah klub sepak bola.
Mengingat sumber pemasukan terbesar klub berasal dari mereka.
Salah satu sumber pemasukan yang paling signifikan adalah melalui merchandising.
Jersey klub merupakan item yang paling digemari oleh para fans.
Banyak fans yang akhirnya keranjingan untuk mengoleksi jersey-jersey klub kesayangannya.
Indoktrinasi dari sang ayah menjadikan Eko seorang Liverpoolian.
Eko adalah salah satu supporter Liverpool yang akhirnya kecanduan mengoleksi jersey The Red.
Suka sama Liverpoolnya karena dulu masih kecil kan belum ada TV sih, Pak, koran ada baca koran gitu ya, itu bokap sih, bapak suka Liverpool.
Jadi dulu kan Liverpool bagus ya, jadi ketularan kayaknya.
Lain halnya dengan Eko, Iskandar yang mulai gandrung menonton sepak bola di tahun 90-an ini.
Mengidolakan klub AC Milan.
Ia mulai menjadi kolektor jersey Il Diavolo Rosso ketika masih belum banyak orang menjadi kolektor.
Jadi pas lihat tayangan Liga Italia tahun 90-an itu ngelihat zamannya Van Basten, Ruud Gullit.
Nah, itu udah mulai suka Milan.
Memang dasarnya memang suka sepak bola gitu.
Berbagai cara mereka lakukan dalam upaya mendapatkan jersey tim pujaannya.
Belinya macam-macam, ada yang via online di Indonesia.
Ada yang via online dari luar negeri.
Ada dari kolektor-kolektor lokal.
Terus ada juga dari kolektor luar negeri juga.
Dari komunitas juga, dari teman-teman sendiri juga.
Kadang-kadang kan ada yang, oh ini baju ini mau kujual nih.
Udah aku bayarin berapa gitu ya. Macem-macem sih, Mas.
Ada yang dari store-nya langsung, dari aku beli dari store-nya langsung di Liverpool ada juga.
Ada semacam kepuasan tersendiri ketika mereka mendapatkan jersey incaran yang diidam-idamkan.
Wah, perasaannya kalau kita belum punya baju yang
Diincer masih terus mencari itu.
Ya kan, karena wah yang lain udah pada punya kayak baju-baju juara gitu.
Nah, itu pasti jadi inceran kolektor.
Jersey yang dipakai pada momen-momen tertentu atau dipakai langsung oleh pemain.
Dapat menggandakan nilai jersey tersebut.
Kalau untuk yang jersey punya momen-momen cerita sendiri.
Itu bisa lebih mahal, mungkin bisa sampai jutaan, bisa sampai double digit juga, tergantung.
Tergantung dari prestasi klub itu sendiri.
Misalnya ada momen pas mereka juara, biasanya jersinya lebih mahal.
Atau ya itu tadi, kalau dia jersey bekas pemain pakai, itu biasanya lebih mahal.
Tak jarang para kolektor jersey mengejar tanda tangan pemain idolanya.
Untuk meningkatkan nilai jersey mereka.
Terakhir itu ketemu Maldini waktu acara Milan Glory.
Nah, itu saya ikut meet and greet-nya Maldini dan dapat sign dari dia.